Seperti inilah kondisi Taman Pilar Jati di ruas Jalan Inspeksi.
Saluran Kalimalang Cipinang Melayu, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Taman ini sebelumnya sempat disalahgunakan menjadi lahan parkir.
Kini area taman sudah kembali dimanfaatkan untuk area bermain.
Parkir liar tidak lagi marak di kawasan ini.
Setelah Sudin Perhubungan Jakarta Timur melakukan derek paksa.
Sejumlah kendaraan yang parkir di area taman yang berada.
Persis di kolong tol Bekasi Cawang Kampung Melayu beberapa hari lalu.
Tidak ingin kendaraan kembali diderek.
Warga kini mencari lokasi parkir lainnya yang lebih jauh dari permukiman.
Warga mengaku parkir di area taman.
Lantaran tidak memiliki lahan parkir di permukiman mereka.
Parkirnya di mana nih, Bang? Saya sih nggak tahu.
Yang jelas warga parkir.
Mencari lahan yang jauh dari pemukiman. Oh, jauh dari sini ya? Iya.
Jauh dari pemukiman warga lah.
Harusnya udah nggak pada parkir di sini lagi.
Udah enggak lah semenjak di derek itu.
Kemarin itu gimana, Bang, tanggapannya, Bang?
Saya sih nggak setuju.
Karena pemerintah nggak menyediakan lahan parkir.
Makanya warga parkir di sini.
Emang kalau di dalam nggak bisa buat parkir apa gimana?
Bukan karena nggak ada buat parkir.
Karena emang nggak ada lahan parkirnya di dalam.
Maka ada lahan parkirnya. Ini udah lama.
Udah lama.
Warga sekitar berarti ya?
Iya, warga sekitar semua.
Nah, harapannya apa nih Bang kira-kira?
Kepada pemerintah, Bang?
Sediakan lahan parkir.
Jangan diderek aja.
Tapi nggak ngasih solusi.
Harusnya ada solusi.
Warga kota Jakarta mungkin lupa.
Sejak 7 tahun lalu sudah keluar Perda nomor 5 tahun 2014 tentang transportasi.
Setiap warga wajib memiliki area parkir di rumahnya.
Dan dilarang parkir di bahu jalan.
Sayang, walau sudah bertahun-tahun diberlakukan.
Hingga kini masih banyak warga yang parkir di bahu jalan hingga area taman.
Penertiban di Taman Pilar Jati dan sepanjang kolong tol Becakayu Cipinang Melayu.
Jakarta Timur hanyalah segelintir kasus.
Kita telah menyikapi kegiatan penderekan terkait dengan adanya parkir liar di bawah kolong tol Becakayu.
Tepatnya di depan Masjid Asakirin kalau nggak salah.
Sesuai dengan aduan masyarakat.
Yang memang notabene titik lokasi yang dimaksud itu sudah beberapa kali kita lakukan penindakan.
Bahu jalan dan taman sedianya memang tidak untuk dijadikan area parkir.
Sayangnya, Perda Pemprov DKI Jakarta nomor 5 tahun 2014 minim penertiban di permukiman.
Hingga kini derek disertai denda Rp500.000 menjadi satu-satunya sanksi yang kerap diberlakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.